Teman wartawan bersama juga Kolonel Deki mengajak wartawan untuk mendekat ke lokasi kebakaran hari ini. Bang, lu nggak bisa dulu,
Dan tampaknya akan ada pernyataan baru yang diberikan kepada rekan-rekan media.
Tadi disampaikan oleh jurnalis Kompas TV Alexander Saudara, pada pukul 21.08 ledakan masih terdengar.
Artinya situasi belum begitu kondusif, meski tadi disampaikan proses pemadaman sudah mulai dilakukan, tetapi tidak begitu agresif.
Kita akan mendengarkan pernyataan sebentar lagi.
Suasana terbaru yang langsung dilaporkan oleh wartawan Kompas TV, Alexander.
Ya, saudara, kebakaran di gudang peluru TNI pukul 18.30 tadi hingga saat ini masih membara.
Api, suara ledakan masih terus terjadi.
Berdasarkan laporan tadi dari jurnalis.
Dan sejumlah personel sudah diterjunkan ke lokasi.
Lalu kemudian juga ada sekitar 15 ambulans yang juga dipersiapkan di lokasi.
Dan saat ini para wartawan awak media sudah diperkenankan untuk lebih dekat lagi menuju lokasi.
Setelah sebelumnya mereka digeser dari pemukiman warga yang jaraknya sekitar 1 sampai 2 km dari lokasi kebakaran.
Warga juga sudah dievakuasi saat peristiwa kebakaran terjadi.
Agar aman saudara, karena tadi disampaikan oleh Kadispenad Brigjen Kristome,
Ada granat yang mental begitu serpihannya ke pemukiman warga.